Sebanyak 19 tenaga medis Rumah Sakit Umum Daerah 45 Kabupaten Kuningan terkonfirmasi positif COVID-19.
Dengan adanya kasus tersebut, pihak rumah sakit menutup pelayanan selama 5 hari untuk dilakukan sterilisasi.
Mulai hari Rabu tanggal 26 hingga Minggu 30 Agustus 2020.
RSUD 45 Kabupaten Kuningan, Jawa Barat terpaksa melakukan penutupan sementara pelayanan.
Penutupan ini dilakukan menyusul ditemukannya 19 tenaga medis rumah sakit tersebut yang terkonfirmasi COVID-19.
Usai menjalani swab test.
Selama penutupan akan dilakukan sterilisasi dengan penyemprotan disinfektan di area rumah sakit.
Meski demikian, untuk pelayanan hemodialisa talasemia tetap bisa melayani.
Sementara untuk tindakan gawat darurat hanya bisa melayani yang bersifat mengancam kejiwaan saja.
Beberapa bulan yang lalu kami juga memang sudah didesak untuk menutup.
Karena terpaparnya 19 orang pada waktu swab pertama.
Nah, keputusan kemarin saya buat karena laporan masuk dari hasil pemeriksaan swab yang ketiga.
Itu ada 19 orang lagi tenaga ataupun petugas administrasi dan tenaga nakes kita yang hasilnya terkonfirmasi positif. Sehingga